Sekarang istirahat.
Ada hal berat yang harus kita lakukan kan?
Semoga masalah ini biar cepat selesai ya, Mas.
Harus kamu lakuin untuk.
Bukti yang kita punya, harusnya kita cukup kuat.
Masih kamu simpan? Masih? Di mana? Di sana sebentar. Saya simpan ya. Saya chat papa dulu. Buat apa? Ini udah malam loh.
Saya terlalu bersemangat ya.
ini udah saya cat aja ya
Saya sudah dapatkan semua bukti.
Besok saya mau ke rumah menemui Elsa.
Pak, saya sudah dapatkan semua bukti.
Besok saya mau ke rumah menemui Elsa.
Al sudah mengumpulkan.
Kalau memang benar kamu pelaku pembunuhan Roy.
Papa harap kamu mampu bertanggung jawab, nak.
Walaupun hati papa pasti hancur.
Melihat kamu balik ke penjara.
Gak ada seorang ayah yang sanggup melihat putrinya.
Permata hatinya menderita.
Aduh, udah jam 1 pagi.
Kok Nino belum pulang ya?
Ke mana sih Nino?
Kok perasaan aku jadi gak tenang?
Akhirnya dia pulang.
Kok belum tidur? Karena aku bilang tadi tidur aja.
No, mama tuh khawatir mikirin kamu gak bisa tidur.
Untung akhirnya kamu udah pulang.
Loh, ini kenapa?
Bibir kamu luka kenapa, sayang?
Kamu harus berantem?
Pantesan mama tuh gak bisa tidur, gak tenang.
Perasaan ibu tuh gak pernah salah, no.
Terus kalian kok bisa balik berdua gini?
Udah baikan ya?
Nanti aku aja yang jelasin ke mama ya.
Papa belum tidur?
Elsa sudah pulang ke rumah Nino malam ini.
Papa bilang Elsa udah balik ke rumah Nino.

Lebih bagus kan ya.
Kita datangin Elsa langsung di TKP tempat dia membunuh Roy.
Saya boleh chat papa dulu ya?
Kamu istirahat ya.
Gak usah senyum-senyum ngeliatin saya.
Kamu nyari buktinya sampai jauh-jauh loh, Mas.
Untuk membuktikan kalau bukan aku pelakunya.
Sudah tugas saya.
Dan saya pasti akan selalu berusaha untuk membuktikan.
tapi kalau kamu bersalah

Sekarang istirahat.
Ada hal berat yang harus kita lakukan kan?
Semoga masalah ini biar cepat selesai ya, Mas.
Tidur ya.
Siapa yang chat papa malam-malam gini ya?
Besok kami langsung ke rumah Nino temui Elsa.
Ngapain Al dan Andin ke rumah Nino untuk temuin Elsa?
Apa mereka sudah dapatkan semua buktinya?
apa mereka sudah dapatkan semua buktinya